Katong semua ini ingat sekali lagi, kita jangan sampai tertipu dengan situs pendaftaran dan juga pengecekan bansos ilegal.
Karena itu semua hoax.